Menghadapi bulan suci Ramadan di tengah merebaknya ancaman virus corona,
Pemerintah Indonesia memastikan stok pangan nasional masih mencukupi hingga 3 bulan ke depan.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo melakukan kunjungan ke sejumlah perusahaan penyedia bahan makanan atau bahan pangan.
Masyarakat diimbau tidak melakukan panik buying lantaran stok pangan masih mencukupi.
Menghadapi bulan suci Ramadan di tengah merebaknya ancaman virus corona.
Pemerintah Indonesia memastikan stok pangan nasional masih mencukupi hingga 3 bulan ke depan.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo didampingi Ketua Kamar Dagang dan Industri DKI Jakarta Diana Dewi.
Bersama jajarannya pada Rabu siang melakukan peninjauan ke sejumlah perusahaan bahan pangan.
Di Bekasi, Jawa Barat, Menteri Pertanian mengunjungi perusahaan penyedia berbagai jenis daging.
Untuk memenuhi kebutuhan masyarakat, perusahaan ini menyiapkan stok daging sapi dan daging kerbau mencapai 5.000 ton.
Sementara daging ayam mencapai 500 ton. Jumlah tersebut terus berubah seiring dengan keluar masuknya barang.
Menteri Pertanian menyatakan dengan stok yang stabil, maka kebutuhan daging cukup untuk 3 bulan terakhir.
Diminta oleh Bapak Presiden melalui ratas tadi agar para menteri tidak hanya bicara dengan angka-angka. Jangan bicara dengan angka-angka saja, tapi divalidasi sampai di lapangan terhadap kesiapan pangan yang ada.
Baik menghadapi bulan puasa, Idul Fitri, maupun dalam situasi kepentingan apa pun.
Pengusaha penyedia bahan pangan juga menandatangani fakta integritas.
Berisi pernyataan sikap dari para pengusaha untuk menyediakan bahan pangan.
Serta tidak menaikkan harga pangan di tengah isu.
Para pengusaha diminta untuk membantu pemerintah dalam persoalan ketersediaan pangan.
Terutama 9 bahan pokok.
Selain meninjau stok daging, Mentan juga meninjau ketersediaan stok bawang putih.
Di mana di pasaran harganya mulai merangkak naik.